Pak, mau makan sini, pesan satu, nggak mau cabai.
Sudah jadi. Terima kasih, Pak. Peran ayah sepertinya mungkin tidak megah, hanya menjalankan kewajiban.
Kesannya bekerja demi keluarga di rumah yang mungkin jauh dari tempat tinggal yang saat ini.
Tetapi sebenarnya ayah memiliki motivasi yang kuat. Bekerja, keringat yang dikeluarkan, itu semuanya.
Demi istri dan juga anak di rumah. Seperti beberapa waktu yang lalu, kami menemui seorang
Ayah yang bekerja tidak mengenal hari libur dan tidak pernah putus harap untuk kesembuhan putrinya.

Anak ketiga dari empat bersaudara ini menderita penyakit hidrosefalus, kelebihan cairan dalam
Kepalanya. Kondisi ini ia alami sejak usia 3 minggu. Vivi beruntung, ia sudah menjalani operasi.
Di awal 2020 lalu untuk pemasangan selang dari kepala sampai perutnya. Berkat selang ini, cairan.
Kepalanya berangsur menyusut dan ukuran kepalanya sudah jauh lebih mengecil. Sebelum operasi, lingkar
Kepala Vivi mencapai 62 cm. Kini, diameter kepalanya berada di angka 50.

Tapi kondisi ini tak berarti membuat Vivi sepenuhnya sehat. Daya tahan tubuhnya rentan terkena beragam penyakit.
Mulai dari ruam merah di kulit, pilek, batuk, hingga menyebabkan sesak nafas.
Sakit itu membuatnya tak nyaman dan susah tidur di malam hari. Untuk itu, Kastawan Syah dan Nurhayati
Harus berbagi waktu untuk menjagai Vivi di malam hari. Walau waktu istirahat kurang,
Kewajiban harus tetap ditunaikan, terutama bagi Kastawansyah, sang tulang punggung.
Keluarga. Pukul 8 pagi, ia bersiap pergi bekerja dari rumahnya di Kecamatan Pondok Kelapa.
Kabupaten Bengkulu Tengah. Senyum dan tawa Vivi laksana pemantik kobar semangat Kastawansyah.
Jangan bayangkan penghasilan yang besar. Proyek membangun rumah yang ia lakoni memberinya upah 90.000 per hari.
Dengan nominal itu, pemenuhan kebutuhan rumah tangga untuk enam orang anggota keluarga serba pas.
Bahkan tak jarang harus sangat berhemat. Ia harus menyisihkan sebagian besar upahnya untuk pengobatan.
Vivi. Ekspresi dari wajah mungil buah hatinya menjadi pelipur lara yang membuat Kastawansyah.
Tak pernah lelah mengerahkan segala upaya.
Mungkin karena Pipi itu kalau aku perhatikan walaupun dia sakit begitu kan dia tuh ngerti.
Kalau aku pulang kerja, dia ketawa biasanya, Bu. Tapi dengan yang lain nggak mau dia ketawa.
Jadi seolah-olah kan saya mikir kan berarti anak ini ngerti dengan keadaan. Tapi alhamdulillah walaupun.
Kasus hidrosefalus kongenital yang dialami Vivi memang banyak ditemui para bayi. Namun, dokter bedah
Saraf juga menyebut Vivi punya kelainan bernama kraniosinostosis atau penutupan dini tengkorak kepala.
Saat ini Vivi masih rutin menjalani pengobatan tambahan.
Yakni fisioterapi untuk memperbaiki respons saraf dari seluruh anggota tubuhnya.
Ya kalau bisa sering sholat itu kan.
Kalau Tuhan berkehendak kan nggak ada yang tak mungkin. Aku mohon.
Bisa normal, bisa sembuh.
Dan kalau memang dia nggak bisa sembuh, tolong beri rezeki bagi keluarga kan yang cukup, terutama untuk Pipi itu aja, Bu.
Sebagian keluarga mungkin beruntung karena ada ayah yang hadir di saat-saat yang terpuruk.
Tetapi sebagian yang lainnya tidak memiliki ayah.
Bahkan di dalam keluarganya.
Tetapi bukan berarti tidak lengkap.
Ibu justru hadir di garda terdepan untuk bisa menggantikan peran ayah.
Seperti kisah selanjutnya, seorang ibu tunggal yang berjuang menjadi pahlawan keluarga.